Ada di Bandung, ada di lokasi Bandung sama saya.
Nggak muat. Berapa? Live tadi? Tahu ayat suara.
Ada di Bandung, ada di lokasi Bandung sama saya.
Di Rancamanyar, Desa Rancakasiat.
Pertama yang punya rumah juga ada nyaksiin bahwa anak saya ada di situ.
Yang menyaksikan tempat saat Peggy ada di situ ya Pak ya?
Ya, saudara-saudaranya juga ada.
Mertuanya yang punya rumah sekarang udah almarhum ya.
Tapi anak-anaknya juga nyaksiin ada di situ.
Pak, kira-kira buktinya apa, Pak?
Selain pinjaman.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.